Dia tidak bisa ditembus oleh kekuatanku.
Seseorang telah melindungi dengan sebuah kekuatan.
Kamu tidak usah khawatir, masih banyak cara lain untuk mendapatkan dia.
Asal persyaratannya dapat kamu penuhi.
Gue juga mimpi buruk.
Mimpi buruk, mimpi buruk.
Makanya kalau mau tidur itu baca doa dulu.
Lu tau dari mana gue mimpi jorok?
Kelihatan tuh muka lo, muka-muka mesum gitu.
Sudah, nanti Pak Kades terbangun tidur gara-gara kalian ribut terus.
Udah tidur lagi.
Iwan, sana. Mimpi buruk juga. Kalau mimpi baik mah demen juga tidur terus. Alah, mimpi Jorok, mimpi buruk alasan muka udah porno semua gitu mimpi buruk. Oh, bawel. Terus sini aja sana. Kamu pasti
Mendapatkannya. Terima kasih, Nek. Terima kasih.
Jamilah? Iya, Nyai. Mana keris kuntet itu? Sebentar saya ambilkan dulu. Tunggu.
kalau mimpi baik mau demen juga tidur terus
Aku tidak mau kamu menjadi milik orang lain. Apa maksud Kang Sarman? Aku.
Aku mencintai kamu, Ratih. Maaf, Kang Sarman, saya belum memikirkan untuk pacaran. Permisi. Jangan ngomong begitu, Tih. Aku serius ingin menikahi.
Kamu. Maaf, Kang Sarman. Ratih, kamu harus mau. Lu jangan lemes aja, kenapa sih lo? Ngantuk aja lu makan, ngantuk, bisanya lu makan, tidur.
Cerita sama abang, cerita. Dia mau maksa saya jadi pacarnya. Memaksa? Oh,
Lembut. Kalau nggak suka ya nggak suka aja. Yaudah Neng, Neng tenang aja. Biar abang hadapin. Yaudah lu berantem sama gue deh. Yuk. Ratih. Ya, dia kabur. Neng. Oh, namanya Ratih. Cakep juga ya.
Kan lu lihat diri dia lagi diseret-seret, lagi dipaksa-paksa. Kan kesian yang lemah. Pisan. Iya, perempuan aja lu bantu, laki bantu yang lemah bantu.
Bantu, jangan perempuan doang lu bantu, ah. Laki kan kuat, Ridwan. Ada sesuatu yang aneh di sini, Wan. Sani. San.